Sekarang lu mau pada mau ke mana ya?
Dua anak kecil sama ini penghuni puun jamblang.
Kita udah capek-capek naik.
Kamu jangan ke mana-mana.
Ntar powernya meledung.
Udah kalau begitu, ayo.
Siapa kalian yang berani-beraninya mengeluarkan aku dari teko?
Perkenalkan, saya Semangka.
Nama kok buah.
Terima kasih kalian telah mengeluarkan aku dari TK.
Saya Pak Deji.
Sekarang sebagai ungkapan terima kasih.
Aku beri satu permintaan.
Kan bukanya pakai kaki.
Coba kalau pakai tangan.
200 saya kasih.
karena kalian telah mengeluarkan saya dari tengku
Jin Pade akan memberikan empat permintaan.
Mau minta apa?
Lama bener nih.
Lepasin kita dong dari tali ini.
Jin Pakde, berarti masih ada 4 permintaan lagi dong.
Kan tadi yang minta si apukat.
Dah.
Mikir tuh di sini.
Bawa kita kabur dari sini.
Begitu doang mah gampang.
Pang, siap kalau begitu. Kita.
So.
Biar hemat, pakai karpet.
Ini bahan bakarnya.
Ya modal kentut doang, jalan sendiri.
Ini gak ada sihir, Tan.
Pakai nanya ke mana?
Katanya mau kabur.
Gimana kecepatannya, cukup kan?
Tenang aja, di atas ada polisi.
Babe, Aladin mau pantun.
Jalan-jalan ketemu orang pelupa.
Jin Pakde. Aladin Poklapa.
Alpukat juga, Pak.
Aku dulu, aku dulu.
Aladin yang sambil main kelapanya.
Itu kayaknya yang rampok kita deh.
Orang jahatnya itu.
Itu rampok yang jahatin kita jadi Pakde.
Tuh, di bawah tuh.
Terus kita mau apain, Kak?
Eh, kamu nggak boleh kayak gitu, Kak.
Gak boleh balas dendam.
Itu nggak boleh.
Betul tidak?
Jatuh jin Pakde kelapanya.
Makanya pegang kuat-kuat.
Tuh kan kena orang.
Wah, tuh orang tuh.
Itu kan penjahatnya.
Oh, itu penjahatnya.
Perbuatan bagaimana tergantung orangnya.
Makanya jadi anak yang baik saja.
Aja. Ini larinya udah.
Goncengan. Ih, ngeri. Makanya pegang setang yang bener.
Ya, jangan pengen ngajarin mulu.
Ini gue pegang kencang banget.
Gue pegang erat-erat.
Kayaknya kalau dilihat dari kejauhan.
Teman-teman, itu kayaknya mereka.
Cepetan. Aduh.
Ini jangan pegangan begini.
Kita harus buru-buru kabur.
Takut ketangkap sama Panglima Musa.
Mereka udah ada di atas kita.
Ini bendara gua kayaknya turun, bro.
Mesinnya mati, Mak.
Aduh, gimana nih, Mak?
Asik.
Udah ketahuan.
Wah, memang nih.
Udah beneran mogok.
Pakai dipakai, dikasih kita lagi.
Tolong.
Sebentar, kayaknya ada orang minta loan.
Kalau dari posisi suaranya.
Mungkin dia ada di sono.
Bukan di situ.
Bukan di sini.
Udah kalau begitu kita kejar.
Jin Pakde.
Oke, atas dikit.
Jin Pakde. Jin Pakde.
Sih?
Sekarang lu mau pada mau ke mana ya?
Dua anak kecil.
Sama ini penghuni puun jamblang.
Kita udah capek-capek naik.
Kamu jangan ke mana-mana.
Jangan kenceng-kenceng, ntar powernya meledung.
Udah kalau begitu.
Salah.
Jangan di.
Apa? Itu tolongin mereka.
Ini permintaan yang ketiga ya.
Udah nggak ada lagi permintaan.
Baiklah. Kira-kira enaknya diapain?
Dibikin gatel-gatel gitu.
Hahaha, baiklah permintaan.